Saudara, Kemdikbudristek bersama Gramedia Printing menggelar pengiriman perdana buku bacaan bermutu.
Dalam rangka Gerakan Literasi Nasional 2024 di kawasan industri Ejip Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Buku bacaan bermutu yang dicetak Gramedia Printing dalam rangka Gerakan Literasi Nasional.
Bagi satuan pendidikan sekolah dasar di daerah tertinggal, terdepan, dan terluar.
Gramedia Printing mencetak dua paket buku Gerakan Literasi Nasional, yaitu paket 2 dan paket 4.
Jumlah buku yang dicetak Gramedia Printing sebanyak
1.361.574 buku untuk paket 2 dan 1.421.472 buku untuk paket 4.
Sehingga total 2.783.048 buku yang dicetak.
Proses pencetakan buku Gerakan Literasi Nasional GLN selesai tepat waktu.
Dalam jangka waktu 50.
Terakhir pada tanggal 3 Mei 2000.
Ini merupakan bukti nyata bagaimana kolaborasi antara pemerintah.
Jadi di sini saya juga ikut bangga dengan teman-teman di produksi.
Jadi bukan sekedar mencetak, tapi juga membuat perencanaan produksinya ya.
Jadi membuat perencanaan produksi dari empat proses tahapan itu bagaimana supaya tidak terjadi bottleneck.